Saudara, di hari kedua perayaan Idul Fitri,
Menteri Pertahanan sekaligus Capres peraih suara terbanyak pemilu 2024.
Prabowo Subianto kembali menyambangi Istana Kepresidenan Jakarta.
Kedatangan Prabowo pada Kamis kemarin ditemani putranya Didit Hediprasetyo.
Prabowo tiba di istana pukul 8 lewat 45 menit.
Keduanya kompak mengenakan kemeja putih.
Prabowo langsung disambut Presiden Jokowi dan Iriana Joko Widodo.
Serta anak bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep beserta istri.
Selain berbincang, Prabowo dan Jokowi juga sarapan bersama.
Pertemuan Prabowo dengan Presiden Jokowi berlangsung tertutup selama 1,5 jam.
Belum ada keterangan resmi dari pihak istana maupun Partai Gerindra mengenai isi pertemuan kemarin.
Ini adalah kali kedua Prabowo datang ke acara Open House Jokowi di Istana Kepresidenan.
Sebelumnya di hari Lebaran pertama,
Yang digelar Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Bersama putranya Didit Hediprasetyo setelah sholat Id.
Usai menemui Presiden Jokowi di istana,
Prabowo hadiri acara open house yang digelar oleh Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Di Jalan Denpasar, Jakarta Selatan.
Prabowo tiba sekitar pukul 2 siang.
Disambut langsung oleh Dasko dan Kapolri.
Jenderal Listio Sigit Prabowo lalu duduk satu meja.
Sejumlah tokoh tampak hadir mulai dari para elit Partai Gerindra.
Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Hingga artis dan anggota DPR Gerindra Ahmad Dhani dan Mulan Jameela.
Pengurus partai yang memang pengen bersilaturahmi dengan Pak Prabowo.
Dan juga ada beberapa tokoh dan yang datang pada hari ini.
Nah, tadi kalau ditanya soal berbincang apa saja, ya selain silaturahmi Lebaran banyak hal yang kita bicarakan yang mungkin belum waktunya disampaikan kepada media.
Malam harinya, Prabowo Subianto menghadiri open house Ketua Umum Golkar sekaligus Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Kedatangan Prabowo langsung disambut oleh Airlangga dan beberapa elit Partai Golkar.
Kawan baik, sahabat baik. Jadi bagaimana sih kalau sahabat baik ketemu ya pasti, ya kan?
Masih lama. Tapi ada bertemu sama sahabat lama, misalnya sama Bu Mega nggak, Pak?
Gitu Pak. Sinyal rekonsiliasinya Pak makin kuat gak sih Pak? Maaf lahir batin ya.